Pasca perusakan yang berujung kebakaran di Polsek Ciracas, Jakarta Timur pada Rabu dini hari, pelayanan masyarakat di Polsek Ciracas pada Rabu pagi belum berjalan.
Perusakan dan kebakaran yang terjadi setelah sekelompok massa memaksa masuk ke Polsek Ciracas pada Rabu dini hari membuat gedung Polsek rusak berat akibat kobaran api.
Pada Rabu pagi terlihat petugas PPSU melakukan pembersihan di gedung Polsek Ciracas sekaligus membawa sejumlah barang dan dokumen yang turut terbakar.
Selain membakar gedung, massa yang berjumlah ratusan orang juga membakar beberapa unit mobil patroli dan kendaraan dinas milik Polsek Ciracas.